Kamu tenang aja.
Yang penting kita nikahnya diam-diam.
Tak jamin pokoknya hidupmu makmur.
Udah 2 hari loh Mas gak pulang.
Kayak dua suara anak nangis.
Ngapain kamu di situ, Nak?
Itu lihat, Pak.
Ayo Pak, cepet Pak.
Katakan pada kami, Nak.
Ayo kita keluarin aja.
Kamu jangan takut sama Bude, nanti.
Gina, Gina! Ada apa?
Ini ada apa?
Kamu tuh sudah melakukan perbuatan keji pada si Asri.
Perbuatan kamu sungguh keterlaluan.
Asri ini anak yatim.
Seharusnya kamu lindungi.
Bukan kamu sakiti.
Sabar, Pak, sabar.
Lagian kalian kan nggak tahu.
Kalau Asri orangnya nakal dan bandel.
Perbuatan kamu itu sudah tidak patut, Gina.
tidak ada yang lupa
Sabar, Pak, sabar.
Jelaskan ke mereka, Asri, kalau aku nggak salah.
Bapak-bapak, ibu.
Maafkan Bude Gina ya. Bude Gina nggak bersalah. Asri yang bersalah.
Karena Asri udah merusak dagangan bakpianya Bude Gina.
Asri, orang salah jangan ditutup-tutupi. Dan jangan juga dibela.
Iya, betul. Iya, itu betul.
Enggak kok, itu benar. Dan jangan sakiti Bude Gina lagi ya.
Ya sudahlah, kita balik yuk, kita bubar.
Dengar ya Asri, aku sudah tidak izinin kamu untuk menjual bakpia bikinanku.
Dan ingat, kamu harus ngembaliin uang 4 juta rupiah yang sudah suamiku berikan untuk biaya rumah sakit tadi kamu.
Kalau kamu sampai tidak mengembalikannya, kamu akan aku jual.
Ya Allah, Asri tidak tahu harus bagaimana caranya untuk kembalikan uang Bude Gina, ya Allah.
Bu! Ibu! Bu! Bu, Bu, Bu! Tunggu, Bu.
Ini, Bu, gelang Ibu.
Masya Allah, kamu baik banget. Ini gelangnya sangat mahal sekali. Terima kasih ya sayang ya.
Iya, Bu, sama-sama.
Kamu hebat, Nak. Kamu mandiri. Ibu jadi kasihan sama kamu.
Asih sedih, Bu.
Asri kangen sama ibu dan Nina. Asri udah mencari dia ke mana-mana, tapi mereka belum Asri temukan, Bu.
Masya Allah, Ibu jadi kasihan sama kamu.
Kebetulan ibu itu bekerja di perusahaan yang ada TV dan radionya. Nanti kamu ibu liput dan kamu bakalan masuk koran.
Siapa tahu nanti kamu bisa ketemu sama adik dan ibu kamu. Gimana, Asri?
Udah, diminum dulu.
Korannya koran, koran. Korannya koran. Ada berita hangat. Seorang ibu meninggalkan anaknya.
Koran, koran, koran, Mas. Ada berita hangat nih, Mas. Koran, koran. Mbak, koran, Mbak. Ada berita hangat nih, Mbak.
Orang ibu meninggalkan anaknya nih, Pak.
Loh, lihat nih.
Ini kan ada yang kemarin. Iya, yang kemarin.
Ya itu.
Iya, jual bakpia kemarin.
lepur lepurin kita yuk
Permisi. Ada apa ya, Bu?
Kami mau tanya, apa benar ini rumahnya Asri, Mbak?
Alhamdulillah, respon dari para pembaca sangat luar biasa setelah membaca kisah kamu, Asri.
Dan kami ke sini untuk menyerahkan bantuan.
Tuan buat kamu.
Oh ya Asri, mana keluarga terdekat kamu?
Biar Ibu bertemu untuk menyerahkan sumbangan yang sangat besar ini.
Saya budanya Asri.
Jadi saya yang akan membantu menerima semuanya ini.
Ya kan, Astri?
Kami ke sini untuk menyerahkan uang sebesar 25 juta dari pembaca.
Semoga digunakan untuk kebutuhan Asri.
Dan semoga bisa digunakan untuk Asri sekolah.
Ini juga ada bingkisannya.
Makasih banyak ya, Bu.
Ini kan uangnya si Asri.
Asri anak yatim.
Kamu yang sabar ya, Asri ya.
Semoga kamu bisa bertemu dengan ibu dan adikmu.
Wah, seneng kamu Sri?
Dapat bingkisan segitu banyak.
Itu pasti isinya baju-baju buat kamu.
Wah, pokoknya kamu pasti seneng banget ya.
Kalau masalah duit ini,
Bude pegang dulu.
Kamu kan masih kecil.
Belum tahu masalah duit.
Nih, 200.

Kamu. Ingat, 200.

Jangan sampai habis.
jangan sampai habis
Duit ini Bude pegang.
Saya anggap kalau duit ini pengembalian hutang kamu sama suamiku.
Kamu udah gak punya hak lagi loh buat minta ini.
Tapi kamu masih boleh kok jualan dagangan bakminya Bude.
Paham, Bude.
Kamu mau toh jadi istriku?
Tapi kan Mas sudah punya istri.
Ntar kalau istri Mas marah gimana?
Kamu tenang aja.
Yang penting kita nikahnya diam-diam.
Jamin pokoknya hidupmu makmur kalau nikah sama aku.
Udah 2 hari loh Mas gak pulang.
Aku banyak kerjaan di luar.
Kan kamu tahu sendiri aku usahanya banyak.
Asal Mas gak pergi aja sama wanita lain.
Tidak mungkin aku mengkhianati istriku yang cantik.
Ada berita, Bos.
ada berita bos